Apa ngajak ketemuan?
Aku kan bukan model.
Tapi kamu cantik.
Gak mungkin lah aku bohong.
Uyan mah kerjaannya nggombal ke mana-mana.
Bukan cuma Kinanti, masih banyak yang lain, termasuk aku.
Kalau Uyan ganteng, bisa habis perempuan se-Bandung.
Untung Ian gak ganteng ya.
Pertanyaan yang ada di kepala Kinanti tentang Papi.
Pertanyaan tentang siapa papi.
Di luar rumah.
Papi selain sebagai ayah Kinanti.
Apa Papi memang benar?
Seperti yang Kinanti dengar dari orang lain.
Papi bukan orang jahat.
Biarpun banyak orang yang ngira begitu.
Pak.
Pi.
Menolong banyak orang.
Supaya bisa mencari nafkah untuk keluarganya.
Menganggap banyak orang.
Ngejaga banyak orang.
Nah, apa hubungannya dengan Kinanti mau pindah kerja ke Jakarta?
ini sudah rp tujuh satu bilion
Rumah di mana Kinanti lahir.
Rumah di mana Kinanti dibesarkan sama papi.
Rumah yang Kinanti tinggalin sampai sekarang.
Bikin Kinanti seperti masih di masa lalu, Mang.
Kinanti selalu sedih.
Kalau Kinanti duduk sendirian di ruang tengah.
Kinanti tersiksa, Mang.
Kinanti tersiksa perasaan kangen.
Kalau Kinanti nggak lihat kursi yang ada di teras.
Kursi di mana Papi biasa duduk.
Kinanti harus pergi.
Kinanti tidak harus pergi.
Mereka akan selalu ada ke mana pun Kinanti pergi.
Kang Mus sudah tahu Kinanti mau pindah ke Jakarta.
Kang Mus harus tahu.
Sebab dia yang memegang amanah dari papi.
Untuk menjaga Kinanti.
Jadi nama karyawan.
Kalau dulu banyak orang-orang yang kerja sama Akang.
Di terminal, di pasar, di jalanan.
Nanti juga bakal banyak orang yang kerja sama Akang.
Orang-orang yang kerja di sini, di usaha kicimpring.
Papih kamu bukan cuma masa lalu.
Papi kamu adalah sejarah.
Kinanti boleh pergi.
Tapi sejarah tidak boleh dilupakan.
Bukan untuk menjadi beban, tapi harus jadi kekuatan.
Darah Bahar mengalir di diri kamu.
Bukan Bahar yang pernah melakukan kesalahan.
Selagi dia masih ada.
Tapi jadilah Bahar yang menjadi orang baik ketika dia pergi.
Siapa yang mau Akang ajak kerja?
Yang mau, yang butuh.
Sebanyak orang yang mau, sebanyak orang yang butuh.
Usaha kita usaha kecil, Kang.
Tapi suatu saat akan jadi usaha yang besar.
Beres kerja jam berapa?
Nanti kontak lagi ya.
Mau makan siang, Teh?
Wan, Ya. Saya jatuh cinta.
Jup, kayaknya Johnny stres.
Barusan dia telepon.
Cuma bilang, saya jatuh cinta.
Terus dia tutup.
Kata Iwan, Johnny kayaknya stres.
Kata Iwan, Johnny barusan nelpon.
Cuma bilang saya jatuh cinta.
Terus dia tutup.
Wan, terima kasih buat infonya.
Jatuh cinta itu sama dengan buang sampah.
Emangnya saya salah kalau jatuh cinta sama Teh Prita?
Berharap itu jangan terlalu tinggi.
Di kantor ada cowok yang suka sama Kinanti nggak?
Yang suka sih banyak.
Tapi belum ada yang ngedeketin.
Gak ada yang senekat Uyan ya?
Kamu temenan sama Uyan udah lama?
Dulu aku tinggal di Bojongsoang juga.
Kata Kinanti, Uyan temen.
Teman waktu dari zaman sekolahnya.
Tapi aku ngeliatnya Uyan suka sama Kinanti.
Ah, Uyan mah sama siapa juga suka.
Kalian udah lama?
Ada apa ngajak ketemuan?
Aku kan bukan model.
Gak mungkin lah aku bohong.
Uyan mah kerjaannya nggombal ke mana-mana.
Bukan cuma Kinanti, masih banyak yang lain.
Kalau Uyan ganteng, bisa habis perempuan se-Bandung.
Untung Ian gak ganteng ya.
Jadi aku nggak pede buat bilang.
Hai cantik, aku suka sama kamu.
Apa?
Yan.
Kita ketemuannya besok aja.
Ya.
Kabarin lagi. Oke.
Iya sama Uyan.
Apa?
Mak, Mus mau bikin merek buat kecimpring kita.
Kenapa nggak kecimpring Mus dan emak?
Mau juga kicimpring Mus dan Esi.
Kenapa nggak kecimpring emus, Esi, dan emak?
Kepanjangan atuh, Mak.